Kembali Anda ke Tangerang Selatan, Banten, Presiden RI Joko Widodo membuka rapat kerja nasional Rakernas ke-18 Himpunan Pengusaha Muda Indonesia atau HIPMI.
Jokowi bergurau menyebut HIPMI singkatan dari Himpunan Para Menteri, sebab banyak alumni HIPMI yang masuk dalam Kabinet Indonesia Maju.
Hal itu disampaikan langsung oleh Jokowi dalam pidatonya di Tangerang Selatan, Banten pada Kamis pagi.
Jokowi menyebut beberapa menteri yang merupakan alumni HIPMI seperti Menteri Parekraf Sandiaga Uno.
Kemudian ada nama Menteri BUMN Erick Thohir hingga Menteri Investasi Kepala BKPM Bahlil Lahadalia.
Jokowi juga menyebut dirinya alumni HIPMI namun HIPMI daerah.
Jokowi juga bergerau bahwa HIPMI sebagai himpunan para menteri Indonesia.
jokowi juga bergerau bahwa hipmi sebagai himpunan para menteri indonesia